Ibu mau kamu keluar sekarang.
Amin. Ibu, ibu, ibu. Ibu nggak boleh gini dong, Bu.
Ibu nggak boleh gini, Bu, yang sabar.
Bawa ibu ke kamar ya, Neng ya.
Iya, saya lagi mau cari cincin.
Coba kotak yang ini deh, saya mau lihat.
Saya mau model yang ini aja deh.
Pilihan yang tepat untuk cincin kawin, ada angka 8-nya yang artinya nggak akan pernah terputus.
Ukuran ya?
Ini ukurannya.
Romantis banget, Mas, dibalut pakai rambut.
Udah jangan nangis terus, Bu.
Tun khawatir sama jantung ibu.
Udah ya, Bu.
Ya.

Pak.
Istighfar, Bu, istighfar. Ya.

Teh hangat ya, Bu.

aku akan buat teh hangat ya ibu ya

Ibu.
aku akan buat teh hangat ya ibu ya
Sama kamu. Ibu.

ibu benar benar kecewa sama kamu

Minta maaf, Bu.
Maafmu gak berarti apa-apa, Tiara.
Apa selama ini
Ibu salah ngedidik kamu.
Sampai kamu bisa berbuat dosa.
Bisa melupakan Norma.
Salah ibu mendidik kamu.
Ibu gak salah sama sekali.
Ini semua salah Tiara.
Tiara yang udah gak bisa ngejalanin nasihat dari ibu.
Tiara gak bisa.
Tiara malah ngecewain ibu sekarang.
Ibu mau kamu keluar sekarang.
Ibu mau kamu keluar sekarang.
ibu mau kamu pergi
Kalau nanti sudah selesai.
Bapak keluar saja.
Saya mau sendiri.
Tapi ntar kalau ibu ada apa-apa gimana?
Mpok kagak berani, Neng.
Neng denger sendiri tadi.
Mpok juga disuruh keluar.
Udah gak apa-apa deh.
Mau jaga di sini aja.
Iya, yang penting ibu ada yang nemenin ya, Pok.
Tuh kan sekarang dikunci, Neng.
Bu, Bu, tolong buka pintunya, Bu.
Ibu jangan kayak gini.
Ibu gimana ini di dalam?
Mpok khawatir, Neng.
Ntar kalau Anfal gimana?
Ya Allah, Ibu.
Ibu buka pintunya.

katoran pilih juga